Selasa siang kemarin, Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat ini memindahkan seekor buaya muara.
Yang telah dipelihara selama 22 tahun di rumah salah satu warga.
Ya, dan proses pemindahan buaya sepanjang 2 meter ini menegangkan karena buaya terus berontak.
Proses pemindahan buaya muara yang dipelihara Roni Irfan berlangsung menegangkan.
Buaya yang berada di belakang rumah Roni di Kompleks Wigio Permai 2 Pontianak terus berontak.
Membuat petugas kewalahan.
Setelah menggunakan segala cara, akhirnya mulut buaya muara yang telah 22 tahun dipelihara ini bisa diikat.
Dan dibawa ke kendaraan petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat.
Buaya muara merupakan buaya berukuran paling besar.
Meski populasinya di alam masih banyak, namun satwa ini masuk ke dalam satwa yang dilindungi.
Saat ini buaya muara tersebut dirawat di Lembaga Konservasi Sinka Zoo, Singkawang. Adi Saputro, Pontianak.